Rizka suka di showroom mobil nanti. Terima kasih, Pak. Aduh. Sampai ketemu lagi ya.
Laki-laki itu gak tertarik sama cewek secantik gue.
Lu bagaimana sih?
Nyariin korban yang agak muda.
Ini perempuan udah kayak tante-tante.
Liatinya melotot kayak udah mau copot.
Eh, jangan kurang ajar ya sama omnya ya.
Itu aja boleh juga.
Kalau cewek itu bener-bener tajir.
Om percaya aja sama saya deh.
Saya udah melakukan penelitian nih.
Memang orangnya sederhana, Om.
Tapi tabungannya di mana-mana.
Rumah sama apartemennya juga.
Ingat nih Om ya.
Jangan pakai perasaan, Om.
kita bagi lima puluh lima puluh
Saya itu tugasnya lebih berat daripada Om.
Ingat, saya itu nyelidikin target.
Dua, jadi supir.
Tiga jadi AC.
Om tinggal ngecap aja.
Nggak sembarangan orang.
Bisa jual omongan.
Cuma orang tertentu yang pinter kayak.
Om lu ini yang bisa.
Om memang pinter.
Sampai-sampai Damar harus berlayar.
Lu kira gue selama ini
Gak berkorban untuk lo.
Untuk adek lo.
Sama adek lu.
Sampai-sampai gue jadi bujang lapuk.
Perempuan yang mau kawin sama laki-laki yang ngurusin dua bocah ingusan kayak lo.
Dari tadi, Om.
Om kenalin sama tetangga-tetangga.
Iya.
Semua, sini, sini.
Kumpul, kumpul semua.
Nih kenalin ponakan gue yang ganteng ya.
Dia kerja di kapal mewah.
Tuh, kapal mewah.
Kalian gak usah ngebayang gimana tuh mewahnya kapal.
Jadi sekarang barang siapa, udah pasti semuanya yang ngutangin duit ke gue.
Oh iya Pak, beres Pak.
Kasih, Pak. Ya, berapa?
Jangan kapok ya.
Jangan kapok ya.
Dan jangan suka nagih di jalan.
50 ini orang pelit.
Tapi kalau terpaksa dia harus ngutangin juga.
Ini baru namanya ponakan.
Masih ada duit barang 20 sampai 30 juta.
Tadi kan bayarin utang-utang Om sama tetangga.
Lagian setiap bulan saya kirim uang ke Lukito.
Kalau nggak datang.
Sekarang saatnya kita rayain kedatangan lo tuh. Tuh gue udah siapin makanan tuh.
Anaknya sudah datang, Bos.
Tenang aja, Bos.
Saya akan bawa dia ke sana.
Permisi, Pak. Ya.
Saya jatuh, Pak.
Kamu sih nggak hati-hati.
Pakai bedak yang tebal ya.
Jangan sampai tamu ngeliat pipi kamu yang biru seperti itu.
Jadi ilfil ngeliatnya.
Kacanya itu bersihin ya.
Eh, om, om.
kita ngapain kesini om
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kerja, Om.
Tapi bukan di nightclub begini, Om.
Memangnya kenapa dengan night club?
Kerjaan lu gampang kok.
Cuma terima tamu yang datang, tawarin minuman, bawain minuman, itu aja.
Saya nggak bisa, Om, di night club begini, Om.
Kalau gua masih muda, gua yang kerja di sini.
Tapi lu lihat sendiri, gue udah tua, jelek lagi.
Udah lama mana laku gue kerja di sini.
Buat yang satu ini saya nggak bisa.
Damar, Damar, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, dengar dulu.
Kalau pekerjaan yang ditawarin sama Om itu.
Jadi pelayan di night club.
Gue tahu keinginan lu jadi sarjana.
Kalau bisa lu jadi guru, dosen.
Mungkin cita-cita luhur lu tuh gak akan kesampaian.
Ada apa sebenarnya ini?
Ya maksudnya buat uang kuliah lu.
Bukan gue, bukan gue.
Lu mau kalau om lu sama abang lu mati kelaparan?
Uang yang lo kirim cuma cukup untuk kebutuhan sehari-hari.
Ya lu bisa aja kuliah.
Om sama abang ini kan sempat nganggur.
Jadi duit yang lu kirim itu Om pakai buat usaha.
ini udah gampang

Wajar dong kalau orang bisnis itu rugi.
Seharusnya lu bangga punya om sama abang.
Yang punya jiwa wiraswasta, entrepreneur.
Ya, walaupun belum berhasil sih.
Soal uang bisa kita cari bareng-bareng.